Sebelum dilakukan pembukaan tirai rumah sakit,
Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Laksamana Madya Yudo Margono.
Memeriksa kondisi dan fasilitas gedung observasi dan karantina.
RS khusus infeksi COVID-19 ini berdiri di lahan seluas 20 hektar.
Yang dibangun sejak awal Maret lalu.
Di hadapan para awak media dan Muspida Provinsi Kepulauan Riau,
Serta pemerintah Kota Batam.
Yudo Margono menyampaikan bahwa fasilitas rumah sakit khusus infeksi COVID-19 ini.
Sudah memadai dan seluruh peralatan medis sudah berada.
Pada setiap ruangan observasi maupun karantina.
Untuk tahap awal, rumah sakit sudah menyiapkan 240 ruangan observasi.
Dan 20 ruangan isolasi.
Yudo Margono juga menambahkan nantinya Rumah Sakit Pulau Galang ini.
Bisa digunakan bagi para pekerja migran Indonesia.
Yang baru pulang dari negara tetangga untuk menjalani observasi.
Bahwa tanggal 6 April 2020 Rumah Sakit Darurat Pulau Galang ini.
Saya nyatakan resmi untuk dioperasionalkan.
Semoga Tuhan Maha Kuasa, Allah SWT memberikan berkah dan rahmatnya kita semuanya.
Sehingga mudah-mudahan dapat membantu masyarakat yang terkena COVID.
Namun mudah-mudahan juga tidak ada masyarakat yang ke sini.
Karena mudah-mudahan masyarakat sehat semuanya.
Rumah sakit COVID-19 akan terus disempurnakan.
Mulai dari sarana emergency hingga transportasi.
Seperti kapal dari terminal pelabuhan feri menuju rumah sakit.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.